Menjelang sekolah dengan tatap muka di Provinsi Kepulauan Riau,
TNI Angkatan Darat Korem 033 Wira Pratama.
Menggelar kegiatan serbuan vaksinasi terhadap pelajar SMP dan SMA.
Berusia 12 hingga 17 tahun.
Menariknya, untuk mempercepat vaksinasi,
Babinsa menjemput para pelajar ke rumah masing-masing.
Menggunakan motor patroli.
Salah satu pelajar mengaku sudah tidak sabar lagi.
Untuk belajar dengan tatap muka.
Karena ingin bertemu dengan teman di sekolah.
Dan merasa bosan sekolah daring di rumah.

Ya bosen lah.
Nggak bisa ketemu kawan-kawan.
Lebih enak sekolah tatap muka ya?
Data Satgas Penanganan COVID-19 Provinsi Kepri.
Per 4 September menunjukkan.
Capaian vaksinasi pelajar berusia 12 sampai 17 tahun.
Atau 143.321 orang.
Adapun vaksin dosis kedua baru 26,14%.
Sementara itu, vaksinasi yang diinisiasi oleh
Aliansi BEM seluruh Indonesia.
Dilakukan di Universitas Islam Negeri Malang.
Pada Sabtu siang.
Disiapkan untuk mahasiswa di wilayah Kota Malang.
Program vaksinasi ini menggandeng sejumlah pihak.
Seperti TNI, Polri, dan pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Mayoritas wilayah di Jawa Timur berstatus level 3.
Pemerintah telah berencana mengizinkan.
Kegiatan belajar dengan tatap muka di sekolah.

Hal inilah yang membuat Aliansi BEM se-Indonesia.
Menginisiasi program vaksinasi bagi mahasiswa.
Hingga kini vaksinasi yang digelar oleh
Aliansi BEM se-Indonesia telah menyasar.
Lebih dari 30.000 mahasiswa se-Indonesia.
Vaksinasi ini akan terus dilakukan.
Untuk mempercepat perkuliahan dengan tatap muka.